Presiden Joko Widodo kembali menegaskan agar pemerintah pusat dan daerah
Satu visi, strategi, dan juga cara dalam menghadapi penyebaran COVID-19.
Kepala negara menyebutkan pemerintah pusat segera menerbitkan rujukan.
Dan juga prosedur terkait pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Yang akan dikeluarkan melalui Peraturan Menteri Kesehatan.
Hal ini menjadi arahan Presiden saat memimpin rapat terbatas.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi melalui video conference. Yang saya hormati Bapak Wakil Presiden.
Bapak Ibu sekalian beserta atas. Presiden Jokowi menegaskan agar para menteri seluruh kepala daerah
Hingga kepala desa dan juga lurah punya visi, strategi, serta cara yang sama.
Dalam menghadapi COVID-19.
Presiden juga menginstruksikan Menteri Kesehatan segera merampungkan.
Peraturan menteri yang isinya menjelaskan secara rinci kriteria langkah.
Apa saja yang perlu dilakukan bagi daerah saat akan menerapkan Sedikit ketenangan kepada.
Pembatasan sosial berskala besar.
Masyarakat. Juga perlu saya tegaskan lagi bahwa.
Mulai dari presiden, menteri, gubernur, bupati, wali kota.
Sampai ke kepala desa, para lurah, harus satu visi yang sama.
Satu strategi yang sama, satu cara yang sama.
Dalam menyelesaikan persoalan yang kita hadapi sekarang ini.
Rujukannya sudah jelas, prosedurnya juga sudah jelas.
Tinggal nanti Menteri Kesehatan segera mengatur lebih rinci dalam peraturan menteri.
Dan saya minta dalam waktu maksimal 2 hari peraturan menteri itu sudah selesai.